Ombudsman Republik Indonesia Perwakilan Daerah Istimewa Yogyakarta.
Meminta PT Angkasa Pura I untuk menghentikan sementara proses pengosongan lahan dan perobohan bangunan.
Untuk pembangunan Bandara Baru Yogyakarta di Kulon Progo.
Ori DIY menemukan adanya maladministrasi dalam proses pengosongan lahan dan pembongkaran bangunan warga.
Ombudsman Republik Indonesia Perwakilan Daerah Istimewa Yogyakarta.
Menyampaikan hasil investigasi kasus pengosongan tanah dan pembongkaran bangunan milik warga oleh PT Angkasa Pura I.
Pada 28 November 2017 lalu, Rabu siang.
Ombudsman berkesimpulan bahwa terjadi maladministrasi pada proses tersebut yang dilakukan tiga pihak.
Yaitu PT Angkasa Pura I, Polda Daerah Istimewa Yogyakarta, dan PLN.
Tindakan PT Angkasa Pura dianggap tidak sesuai Undang-Undang Pengadaan Tanah.
Bagi pembangunan untuk kepentingan publik.
Yaitu dalam proses pengajuan penetapan konsinyasi atau ganti rugi.
Selain itu, PT Angkasa Pura juga dianggap melakukan tindakan tidak patut.
dengan melakukan penggalian tanah yang menjadi akses ke rumah warga.
Secara khusus, Ombudsman Republik Indonesia Daerah Istimewa Yogyakarta.
Meminta Direktur Utama PT Angkasa Pura I untuk mengevaluasi manajer proyek R. Sujiastono.
Karena pernyataan untuk menjaga dialog dan kondusivitas proses pengosongan lahan.
Tidak dibarengi dengan bukti nyata di lapangan.
Polda Daerah Istimewa Yogyakarta dianggap melakukan tindakan tidak patut.
Karena Kapolsek Temon, Kompol Setyo Heri Purnomo terlalu aktif saat pengosongan lahan.
Bahkan terlihat lebih aktif dari Angkasa Pura.
Seharusnya tugas kepolisian hanya mengamankan jalannya pengosongan lahan. Hei, tokonya warga
dan pembongkaran bangunan saja

tidak ada yang bisa dianggap sebagai penggunaan penggunaan penggunaan penggunaan penggunaan
Tindakan pemutusan listrik sepihak oleh PLN Kulon Progo.
Tanpa peringatan dan pemberitahuan juga dianggap tidak patut.
Karena warga masih punya hubungan kontrak berlangganan dengan PLN.
Kepada Angkasa Pura, kami menyarankan satu,
Agar proses pengosongan dan pembongkaran terhadap.
Khususnya terhadap rumah atau bangunan dan tanah milik pelapor dan kawan-kawan.
Itu dihentikan sementara.
Dihentikan sementara sampai ditemukannya.
Solusi yang bisa diterima kedua belah pihak.
Tetap dengan mempertimbangkan aspek kepentingan umum.
Kedua, agar Angkasa Pura dan tentu saja kedua belah pihak gitu membuka.
Kembali dialog, membuka kembali dialog yang melibatkan multi stakeholder.
Menanggapi saran dari Ombudsman,
Pihak Angkasa Pura belum memastikan akan menghentikan sementara.
Pengosongan lahan dan pembongkaran bangunan.
Saya belum baca temuannya.
Menurut mereka untuk ditunda.
Ditunda sampai kapan nanti kita pelajari.
Sementara Polda Daerah Istimewa Yogyakarta.
Menyatakan akan melakukan tindak lanjut saran Ombudsman.
Polda Daerah Istimewa Yogyakarta juga menyatakan.
Tidak ada kekerasan yang terjadi pada pengosongan lahan
November lalu yang dilakukan Kapolsek Temon.
Saya selaku pengawas internal dari kepolisian.
Apa pun yang menjadi laporan.
Masyarakat kami tindak lanjuti untuk melakukan investigasi.
Tapi kami sudah melakukan investigasi.
Hal itu tidak ditemukan.
Tapi untuk memperdalam sesuai rekomendasi dari Ombudsman.
Itulah nanti yang akan melakukan.
Ombudsman Perwakilan Daerah Istimewa Yogyakarta.
Memberi waktu 30 hari kepada para terlapor.
Untuk menindaklanjuti hasil akhir pemeriksaan ini.
Bila tak ada perkembangan,
Maka Ombudsman Perwakilan Daerah Istimewa Yogyakarta.
Akan melaporkan kepada tim resolusi.
Ombudsman Pusat untuk selanjutnya akan di.
Dibuat rekomendasi yang sifatnya lebih mengikat. Hendrawan Setiawan.

yang sifatnya lebih mengikat
hendrawan setiawan yogyakarta